Gue masih bingung.
Apa sih alasan dia?
Apa dia gak tertarik sama gue?
Cowok itu pasti gak waras.
Cowok waras mana sih yang gak suka sama cewek kayak kita?
Mungkin karena dia belum kenal lo, Rel.
Cinta itu kan harus dijalani dengan perlahan.
Nggak bisa main tancap kayak gitu.
Kalau kata orang, tak kenal maka tak sayang.
Mas Frey dan Non Aurel pasti bahagia.
Aku benar-benar suka sama kamu.
Gue sama sekali nggak.

Sampai kapan sih kamu bisa ingat?
Korek ke kamu itu. Perasaan tante perhatiin banyak.
Kenapa sih? Kita kan udah kenal lama.
Saya juga kenal tante udah lama.
Tapi nggak pernah lihat tante pacaran.
Tante sih udah tua, kamu tuh yang masih muda.
Baru aja patah hati sekali.
Udah kapok pacaran lagi.
Gimana kemarin acaranya?
Cuma datang aja.
Dengar baik-baik ya.
Jangan pernah lagi deketin.
Karena gue sama sekali nggak tertarik dengan lo.
iya enak pun enak

ada apa apa kalau ecraner
Aku di sisi.
risk ngendari kewaran spentoulan ni
Bagaimana kemarin hasilnya?
Loh, kok Mas Frey?
Seharusnya kan senang.
Aku gak sempat ngucapin perasaan aku ke Aurel.
Soalnya pas Aurel ngeliat kembang apinya,
Dia malah sama cowok lain.
Saya turut prihatin, Mas Frey.
Mas Frey tidak boleh menyerah.
Harus tetap berjuang.
Dan saya tetap akan mendukung.
Makasih deh lahir.
Kok tumben diam aja?
Biasanya kan lo yang paling semangat belanja.
Lo pasti lagi mikirin cowok itu ya?
Gue masih bingung.
Apa sih alasan dia?
Apa dia gak tertarik sama gue?
Cowok itu pasti gak waras.
Yang gak suka sama cewek kayak kita.
Mungkin karena dia belum kenal.
Cinta itu kan harus dijalani dengan perlahan.
Kalau kata orang, tak kenal maka tak sayang.
Berarti aku harus menjalin kedekatan dengan Neo.
elsa makasih banget ya
Elsa, makasih banget ya. Ide lo emang bener-bener brilian.
Yaudah, gue cabut dulu ya. Dadah!
Ada yang mau?
Neo, mulai hari ini aku akan menjadi telemarketer di sini.
Jadi, mulai sekarang aku akan menjadi bagian dari keluarga home shopping.
Kamu mau kan ajarin aku?
kamu bisa ke ruangan saya sebentar
Apa omongan aku kemarin itu kurang jelas?
Jangan pernah deketin aku lagi, ngerti gak sih?
Tapi aku kan bener-bener mau kerja.

Bisa cari kerja di tempat lain. Kenapa harus di sini?
Karena kebetulan kantor kamu lagi cari karyawan.
Aku juga kerja di sini emang karena kamu.
Tapi supaya kamu lebih mengenal aku.
Buat apa aku untuk mengenal kamu?
Soalnya kalau kamu nggak kenal sama aku, kamu bakalan rugi.
Rugi. Justru aku nerima kamu di sini.
Itu malah akan membuat aku tambah rugi, tahu?
karena kamu gak punya pengalaman kerja
Nih, ini daftar pengalaman kerjaku.
Nih, aku pernah bantuin anak-anak TK untuk ngumpulin dana.
Terus aku juga pernah kerja di perusahaan papa aku.
Ya, jadi manajer magang sih.
Terus aku juga pernah bikin bazar di kampus aku.
Dan yang terakhir, aku bikin festival gaun pesta.
Ya, tapi kamu nggak punya pengalaman kerja di bidang penjualan, kan?
Nah, justru itu.
Aku itu hobi banget sama yang namanya belanja.
Makanya aku tahu banget gimana perasaan para konsumen.
Tapi kerjaan kamu di sini itu berkomunikasi dengan pelanggan lewat telepon.
Aku itu hobi banget sama yang namanya terima telepon.
Makanya kalau temen-temen aku nelfon, itu ngomongnya kita bisa sampai berjam-jam.
Ya, rekornya sih waktu itu 17.
Jam 56 detik.
Itu juga keputus gara-gara listriknya mati.
Apa masih ada pertanyaan?

alon taro di tempatnya

Gitu.
nah kita mau